Tanggal 21 Maret sebagai Hari Hutan Internasional.
Tujuannya untuk meningkatkan kesadaran publik di seluruh dunia.
Tentang pentingnya keberadaan hutan bagi kehidupan umat manusia.
Pada tahun 2010, Indonesia termasuk 10 negara dengan luas hutan terbesar di dunia.
Dengan luas 94 juta hektare.
Indonesia berada di bawah Rusia, Brazil, Kanada, Amerika Serikat,
Tiongkok, Kongo, dan Australia.
Sayangnya, berdasarkan data dari Global Forest Watch,
Sejak tahun 2001 sampai 2014, Indonesia menempati posisi kelima.
Sebagai negara yang mengalami pengurangan luas area hutan.
Indonesia kehilangan 18,5 juta hektare hutan.
Dan berada di bawah Rusia, Brazil, Kanada, dan Amerika Serikat.
Pada tahun 2000, Indonesia memiliki 160.

Pada kurun waktu tahun 2001 hingga 2004.
Terjadi pengurangan area hutan sebanyak kurang lebih 18,5 juta hektare.
Sementara penambahan area hutan sepanjang tahun 2001 sampai 2012.
Hanya sebesar 6,9 juta hektare.
Ancaman terbesar terhadap kelestarian hutan di Indonesia adalah penebangan liar.
Hutan ditebang menjadi perkebunan, pengembangan.
Pemukiman, dan industri.
Salah satu industri yang berperan besar menyumbang kerusakan hutan.
Adalah ekspansi perkebunan kelapa sawit.
Provinsi Riau merupakan provinsi dengan areal perkebunan kelapa sawit terluas di Indonesia.
Pada tahun 2014, luas areal perkebunan kelapa sawit di Provinsi Riau.
Diperkirakan sebesar 2,30 juta hektare.
Sejak tahun 1990 hingga 2010, perkebunan sawit menyebabkan kerusakan hutan.
Sebesar kurang lebih 3,5 juta hektar di Indonesia, Malaysia, dan Papua.
Pengundulan hutan melepaskan sejumlah gas ke atmosfer bumi.
Yang menyebabkan pemanasan global.
Persen penyebab dari perubahan iklim dan efek gas rumah kaca.
Adalah karena adanya perkebunan sawit.